Sejumlah pedagang menyerbu mobil pengangkut bawang merah.
Milik seorang agen di pasar kota Bojonegoro Selasa pagi.
Mereka berebut membeli bawang merah karena pasokan dari petani.
Sangat jarang datang sejak 2 pekan terakhir.
Terlebih lagi bawang merah yang didatangkan agen dari wilayah Nganjuk ini.
Dijual dengan harga Rp60.000 per kilogram.
Walaupun dengan pembelian minimal 1 kuintal.
Kelangkaan stok memicu lonjakan harga bawang merah di pasar-pasar tradisional.
Sejak 2 pekan terakhir, harga bawang merah terus naik.
Hingga menembus Rp100.000 per kilogram.
Beli berapa kilo rencananya?
Untuk anu ya, dijual kembali ya?
Ya, dijual kembali.
dari agen disini udah rp enam puluh mas hampir rp enam puluh
Mas, hampir 60, hampir 60. Terus nanti jual acaranya berapa?
Ya kira-kira 100 kurang lah.
Di Kabupaten Bandung, Jawa Barat,
Kenaikan harga juga terjadi pada komoditas cabai.
Dari mulai jenis domba tanjung, keriting merah, hingga rawit.
Seperti di Pasar Sehat Soreang, Kabupaten Bandung,
Cabai Tanjung yang normalnya dijual Rp50 hingga Rp60.000.
Kini dijual Rp120.000 per kilogramnya.
Hal serupa juga terjadi pada cabai rawit merah.
Yang sebelumnya dijual Rp35.000.
Saat ini dihargai Rp85.000 per kilogramnya.
Kenaikan signifikan terjadi pada cabai domba.
Yang sebelumnya hanya dijual 20 hingga 25 ribu rupiah saja per kilogramnya.
Kini mencapai Rp100.000 per kilogramnya.
Dulu bisa beli 20.000 lah paling sekilo ngejual.
Kalau sekarang mah udah 100.000.
Paling murah 95 kalau per kilo ngejual gitu.
Menurut Kepala Dinas Pertanian Kabupaten Bandung, Tisna Umaran,
Kenaikan harga berbagai jenis cabai di pasaran diakibatkan cuaca buruk.
Dan sempat terjadinya badai lanina yang melanda lahan perkebunan cabai.
Sehingga menyebabkan gagal panen dan mengurangi jumlah pasokan.
Sehingga menyebabkan harga di pasaran melambung tinggi.
Tim Liputan CNN Indonesia.